Dalam kondisinya masih tergolong koma ya.
Tapi ada perkembangan bagus.
Terkait dengan fisiknya bergerak bagus.
Terus matanya juga melek kadang-kadang.
Tapi nggak lama.
Terus terkait dengan merespon suara.
Tapi belum mengenal orang ya.
Merespon suara dari mana.
Akan melihat siapa.
Tapi dia belum kenal.
Karena kondisi masih tergolong.
Kata dokter itu masih tergolong.
Dalam kondisi koma.
Hampir satu hari itu.
3 sampai 4 kali.
Pihak dokter itu akan menyampaikan kepada orang tua.
Sehingga kami juga mendapatkan informasi langsung dari beliau.